Mana Raja Kalis? Suruh dia keluar. Aku menantangnya. Raja.

Ingin menikah dengan Patih Angkar. Apa maksud kamu? Maafkan hamba, tuanku. Hamba hanya di
Membantunya membuktikan kesalahan Patih Angkar pada Baginda. Karena
Arhan yakin kalau Patih Angkar telah membunuh istri Baginda. Baginda, celaka Baginda.
Apa? Patih Angker memberontak. Hah? Tuan Kulkas.
Bersembunyi. Para hulu.
Sudah banyak yang tewas. Ayo ikut aku, Baginda.
Kau aman di sini, tuanku. Dan sekarang
Akan pergi mencari Maharani. Aku merestuimu.
Dan jangan kembali sampai kamu membawa Maharani. Baik.

Raja Kalis murka. Dan kau
Sekarang akan menghadapinya. Bocah itu, dia mengingatkan.
Aku pada seseorang. Kang Jalu, Kang Jalu, kenapa kamu nekat sekali menantang Raja Kari?
Lihatlah sekarang, kamu sudah dikalahkannya. Bagaimana kalau nanti kamu

Hidung, mata sangat mirip dengan ibumu. Kamu adalah anakku.